Relawan teman Ahok masih harus bekerja keras untuk mengumpulkan KTP dukungan. Ya.
Keputusan Ahok yang kemudian maju bersama Heru Budi Santoso ini.
Membuat relawan teman Ahok harus memverifikasi ulang KTP dukungan.
Yang sebelumnya sudah mencapai lebih dari 750 ribu.
Pagi hari, Riris Erwin datang ke posko teman Ahok menyerahkan fotokopi KTP dan mengisi formulir.
Ibu rumah tangga ini mendukung gubernur petahana.
Basuki Tjahaja Purnama untuk maju kembali sebagai calon gubernur dari jalur independen pada tahun 2017 mendatang.
Baginya, Jakarta justru membutuhkan karakter Ahok yang suka marah-marah dan temperamen.
Ya kalau itu kan soal karakter, Mas.
Setiap orang kan punya karakter sendiri-sendiri.
Iya kan, ada yang temperamen, ada yang tenang.
Itu soal karakter, tapi kan kita lihat hasil kerjanya.
Tidak hanya Riris, masih ada lagi sekumpulan ibu-ibu yang datang.
Untuk memberikan dukungan agar Ahok dapat maju sebagai jalur independen.
Mereka datang secara sukarela karena mengetahui bahwa Ahok masih membutuhkan verifikasi ulang data.
Menyusul keputusannya untuk maju bersama Heru Budi Santosa sebagai pasangan calon gubernur.
ya kita dukung ahok
dukung pak ahok
Dukung Pak Ahok. Dukung Pak Ahok. Dukung Pak Ahok. Kita dukung Pak Ahok.
dukung pak ahok
kita dukung pak ahok
Ahok sebenarnya sudah mengumpulkan lebih dari 750
Namun kini verifikasi ulang harus dilakukan.
Dalam 2 hari terakhir, relawan teman Ahok baru mampu memverifikasi 60.000 KTP dukungan.
Meski demikian, teman Ahok tetap optimis.
Kalau kita pribadi malah semakin semangat ya.
Artinya people power dirasakan banget sekarang.
Cukup masif juga untuk datang untuk ngisi ulang ke kita.
Jadi kami yakin sekali dalam target kurang lebih 2 bulan ke depan.
Di bulan Mei itu sudah bisa mendapatkan 1 juta KTP.
Singgih juga menambahkan, verifikasi tidak hanya terfokus di posko-posko teman Ahok,
Karena ada 300 relawan teman Ahok yang juga diturunkan ke rumah-rumah.
Agar target sejuta KTP tercapai.
Nah, seperti ini perbedaan formulir teman Ahok yang lama dan yang baru.
Di formulir yang lama belum ada nama Heru Budi Hartono.
Itu artinya teman-teman Ahok ataupun simpatisan yang telah melakukan verifikasi data.
dan memberikan fotokopi ktp beserta formulir yang lain
Serta formulir ini harus melakukan verifikasi ulang.
Sementara targetnya itu sendiri ialah ada 750.000 KTP yang akan dikumpulkan per Mei 2006.
Namun untuk amannya, teman Ahok menargetkan akan mampu mengumpulkan 1 juta KTP pada bulan Juni 2016.